Tak terbayangkan sebelumnya bagi Reva Galih Almeika.
Momen mengantar Supinah, ibu mertuanya, pada Minggu 24 Mei lalu sebagai momen terakhir kebersamaan mereka.
Supinah diduga terinfeksi virus COVID-19 setelah sebelumnya mengalami diare.
Sampai saat ini, keluarga belum mengetahui hasil swab tes Supinah.
Kamis 28 Mei, Supinah mengembuskan nafas terakhirnya.
Petugas memakamkan Supinah dengan protokol COVID-19 di makam umum Keputih, Surabaya.
Sebelum meninggal, Supinah sebenarnya akan dirujuk ke rumah sakit rujukan COVID-19.
Namun belasan rumah sakit yang dihubungi menyatakan kamar sudah penuh.
Sudah pasrah, rumah sakitnya yang waktu itu agak alot, jadi dari ruangan A harus berkonsultasi ke bagian UGD, harus naik ke atas lagi. Akhirnya ada satu ibu, saya nggak tahu namanya siapa.
Saya sangat berterima kasih sama ibu itu.
Jadi beliau ini memutuskan sudah, pasien ini harus masuk di ruangan itu.
Nanti kalau Bapak yang isolasi mandiri itu terpapar dan harus masuk rumah sakit,
Nanti saya yang urus biar dirujuk ke RSHL yang ada 10 kamarnya.
Jadi akhirnya ibu langsung masuk ke ruangan. Apa massal kan.
Kini Reva bersama suami, empat anak, dan bapak mertuanya berstatus ODP.
Ia berharap ada bantuan rapid test atau swab test untuknya dan keluarga dari pemerintah kota Surabaya.
Kabarnya positif itu?
Ya saya harapannya untuk pemerintah ya saya di rapid test supaya orang sekitar sini juga merasa nyaman kalau di dekat saya. Dan
Saya tahu anak suami sama mertua saya baik-baik saja.
Dan juga meyakinkan orang di luar sana, termasuk teman-teman saya yang di kantor.
Supaya tahu kalau saya bukan pembawa dan saya sehat.
Supinah satu dari ratusan orang berstatus PDP yang meninggal sebelum hasil tesnya keluar.
Angka kematian PDP dan ODP di Jawa Timur.
Pertanggal 29 Mei, kematian PDP mencapai 599 kasus dari 6.410 PDP.
Sedangkan dari 24.420 ODP, tercatat 102 kasus kematian.
Menurut Windu Purnomo, epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya.
Angka PDP dan ODP yang tinggi mengindikasikan rendahnya angka testing COVID-19 di Jawa Timur.
Pengendalian pandemi di Jawa Timur menurutnya belum memenuhi persyaratan.
Pasalnya, angka testing masih sangat rendah.
Di area Surabaya Raya, yakni kota Surabaya, Kabupaten Gresik, dan Sidoarjo.
Selama masa PSBB kedua lalu, rapid test baru dilakukan 25 ribu saja untuk populasi total 6 juta jiwa.
Menurutnya, semakin banyak angka PDP dan ODP menjadi indikasi rendahnya testing COVID-19.
Dalam hitungan pandemi, Windu mengungkapkan.
Setidaknya 9,3% dari PDP dan ODP.
Di Jawa Timur positif COVID-19.
Di Jatim itu kan PDB-nya 6.000.
Nah, itu kalau dihitung ya, itu yang akan positif.
Ya, jadi yang dari para PDP itu.
Yang bakal positif itu adalah
Dan dari yang 598 itu yang positif,
Kan kemungkinan ada yang meninggal.
Katakanlah enggak usah angka Jawa Timur.
Angka Jawa Timur kan CFR-nya itu 8% lebih, ya toh?
Katakanlah kita pakai yang angka global aja lah, 5% lah.
Andaikan dari 598 PDP di PDP yang menjadi positif ya.
Menjadi positif, 598 ini yang positif.
Itu andaikan ada yang meninggal.
Yang meninggal itu 5% itu ada 30 orang.
Jadi kalau makin besar ODP,
PDP, ya, itu berarti testingnya buruk.
Jadi artinya gini, seharusnya semua PDP ODP harus dites.
Masalah lain, kapasitas laboratorium terbatas.
Bahkan banyak pasien PDP meninggal sementara hasil tesnya belum keluar.
Angka kematian di Jawa Timur mencapai 8,4%.
Dan menjadi salah satu yang tertinggi di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.